Di rumah papan berukuran 3 x 4 meter yang dibangun di tengah hutan kota Jawa.
Desa Rumah Tiga, Kecamatan Teluk Ambon, Kota Ambon, Maluku inilah Nenek Songko menghabiskan
Hari-harinya. Wanita berusia 80 tahun ini hidup sebatang kara setelah suami yang menjadi tumpuan.
Hidupnya meninggal dunia 2 tahun silam. Nenek Songko bahkan sempat tak memiliki tempat tinggal.
Setelah rumah yang dibangun di permukiman pohon nangka roboh diterjang angin. Beruntung,
Nenek Songko mendapat bantuan lahan kosong dari seorang pemilik lahan. Meski hanya menumpang, Nenek
Songko bersyukur bisa membangun rumah untuk melindunginya dari panas dan hujan. Karena
Keterbatasan biaya, warga setempat menyumbangkan bahan-bahan bangunan mulai dari papan bekas, daun.
Sen bekas, tripleks hingga kayu. Kondisi miris rumah lansia ini.
Belum pernah tersentuh bantuan pemerintah. Ia tinggal dengan kondisi lantai rumahnya yang
Nyaris ambruk. Bahkan di tempat tinggal ini pun Nenek Songko tidur tanpa memiliki kasur yang layak.
Untuk menyambung hidup sehari-hari, Nenek Songko menggarap sebuah lahan kosong yang disumbangkan.
Pemilik lahan untuk berkebun. Setiap hari Nenek Songko merawat singkong yang ditanam tak jauh dari
Sudah berapa tahun tinggal di sini? Su tinggal di sini su mangkali su 20.
10 tahun. 10 tahun. Sebelumnya tinggal di mana begitu? Tinggal sebenarnya di bawah. Nah, habis itu.
Bawa akang di situ, orang Tuan Dusun. Oh. Tuan Dusun orang Insinyur. Kenapa dibawa ke sini?
Ketua RT 02 RW 07 Desa Rumah 3 mengaku warganya bernama Songko sempat menerima bantuan keluarga.
Harapan, namun setelah sepeninggalan sang suami, Nenek Songko tak lagi menerima bantuan PKH.
Wasenggo deng Wasongko dong dua itu kan satu laku. Cuma dulu bantuan PKH, tapi sekarang su.
Dapat program harapan. Rumah juga rumah sing layak huni lah itu rumahnya itu. Nenek Songko memiliki 3 anak, namun ia memilih
Hidup sendiri karena tidak mau merepotkan sang anak yang sudah berkeluarga. Untuk bertahan hidup,
Nenek Songko menjual hasil kebunnya ke pasar. Tim Liputan CNN Indonesia, Ambon, Maluku.